Cuma udah mau pulang.
Kita makan bareng yuk.
Apa kamu tadi udah pergi makan sama teman-teman?
Wah, makin seru nih.
Aku gak tau lagunya.
Cewek stres kali ya.
Tadi tuh nelpon terus.
Siapa sih, Rek?
Aduh, ngapain lagi sih tuh cewek?
Gak jelas banget.
Ya tadi tuh dia nelfon gue.
Dia bilang katanya dia mau ngajak ketemuan.
Dan ya gue males aja.
Karena gue takutnya dia cuma ngompor ngomporin gue.
Please deh ya.
Lo kan tahu.
Kalau si Angel tuh demen banget sama si Boy.
Dia hasut-hasut lo doang.
Terus pengen ngerusakin hubungan lo sama Boy.
Iya, kan itu cewek stres banget.
Udahlah daripada pusing.
Ntar lo telat loh.
Udah kesorean nih.
Yuk, yuk, yuk.
Girls, kalau gitu gue balik duluan.
Yaudah, hati-hati.
Siapa yang depan gue deh.
Ih, kenapa sih gak diangkat-angkat sama Reva? Nyebelin banget.
Ah, gini aja.
Mendingan lo langsung ke rumahnya Reva.
Lo kasih lihat ke mamanya.
Biar mamanya langsung yang kasih ke Reva.
Boleh juga ya.
Kemarin aja gue.
Pasti kalau gue datang ya ditolak lagi lah.
Gue SMS dulu aja kali ya.
Sebentar lagi Reva mau dinner sama Boy.
Sama papa dan mamanya Boy juga.
Dan gue harus stuck lagi di sini.
Gue harus gagalin rencana mereka.
Aku punya sebuah rahasia besar yang bisa menjauhkan Reva dengan Boy, Tante.
Ketemu sama Surti.
Tante baru masuk tadi pagi gangguan pencernaan.
Duh, harusnya gue harus telpon nih si Ival.
Tapi ada Mas B.
Mas, Aku boleh minta sesuatu nggak? Iya, sayang.
Aku pengen banget Mas beliin aku minyak gosok gitu.
Mas kan ada di sini khusus buat bantuin kamu dan jaga kamu.
Pergi dulu sebentar ya, sayang ya.
Mas kan ada di sini buat kamu dan untuk kamu.
Wih, ogah juga gue kalau ada dia di sini.
Ada apa ya, Angel?
Kayaknya emang beda deh. Suara pas gue ketemu sama suara di telepon.
Kamu masih ada di situ kan?
Tante, kok suara tante beda ya?
Dia pasti bandingin suara gue sama si Surti.
Ya jelas beda lah.
Tante baik-baik aja kan, Tante?
Tante lagi sakit dan gak enak badan.
Itu nggak penting masalah suara.
Memang sebenarnya tante emang ada masalah sih, ada gangguan gitu.
Sama pita suara.
Itu gak penting.
Yang terpenting saat ini memangnya kamu buat rencana apaan sih?
Sebenarnya Angel yang pinter ini punya cara buat misahin Boy sama Reva.
Mantan pacarnya Boy.
Tante tau gak sih, Tante?
Adriana itu lebih tua dari Boy.
Dan lo tau gak?
Dia itu genit banget tau, Tante.
Udah tua masih aja ngejar-ngejar boy.
Gak tahu diri ya tante, udah tua juga.
Sialan banget loh.
Oke, rencananya apa ya?
Jadi gini, Tante.
Aku mau kasih tahu Reva semuanya secara langsung.
Reva pasti belum tahu kan, Tante?
Apalagi Reva juga pasti belum tahu kenapa Adriana sama Boy disatuin dalam foto iklan.
Jadi nanti aku bilang aja tante kalau mereka itu dalam rencana CLBK.
Apalagi tante inget gak, tante?
Waktu aku nunjukin foto di pengadilan, mereka kan sok-sok pinky promise, ngait-ngaitin kelingking kayak lucu-lucu di film-film gitu kan, Tante.
Aku bakal kasih tahu semuanya ke Reva.
Biar nanti Reva benci sama Boy, abis itu mereka pisah deh.
Aku pinter kan, Tante?
Tapi nggak tahu ya Reva mau dengar atau enggak.
Kan yang dia mau dengerin cuma omongannya Boy.
Oke Tante, makasih Tante.
Ah, gimana sih?
Ini nih, ini si Ival ini nih bahaya banget nih.
Dia bisa mengacaukan dan merusakkan semua rencana yang sudah tertata rapi gue laksanakan.
Tapi bisa hancur gara-gara dia.
Gue harus ngelakuin sesuatu.
Dia ini sangat berbahaya.
Kapan gue bisa keluar rumah sakit ya?
Dan gue tinggal masuk deh ke hatinya Boy.
Dan gue gak sabar banget ngeliat temen gue yang cantik ini jadian sama Boy.
Iya, emang kalau Boy itu cocoknya sama lo dibanding sama Reva.
Oh, kalian suka gitu.
gue kan jadi senang
Cuma udah mau pulang.
Kita ketemuan yuk.
Rai, kita makan bareng yuk.
Apa kamu tadi udah pergi makan sama teman-teman?
Mau makan di mana?
Gimana kalau di kafe tempat kita jadian?
Iya deh, siap.
Ketemu di sana ya.
Oke, aku tunggu di sana ya.
Bye.
aku liat yang ini udah keliatan
wow ini enak banget
aku minta bantuan
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
pada saat yang kelima
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Ada.
sampai jumpa lagi

ini gaun gak ada
tapi gimana gue mau taruh cantik kan gue gak begitu bisa make up
itu mah gampang reva
Itu mah gampang, Reva.
Ih, gak percaya.
Ya udah kalau gitu gue juga bantuin lo makeup deh pokoknya.
Kita semua bakal usahain bikin lo hari ini tampil cucok banget, Oke, berarti semua.
Semuanya ya. Yuk. Iyalah, yuk. Rambut, makeup semuanya.
iya lah rambut makeup semuanya